Sang Javas adalah merek dagang dari usaha milik putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Kaesang Pangarep. Dari penghasilannya sebagai buzzer, dana itu ia putar untuk
Berdagang kaos. Kaesang mengaku usahanya ini tidak dimodali sang ayah sepeser pun.
Berikut wawancara koresponden Nesia Megawati dan Kaesang Pangarep.
Tak puas menjadi seorang buzzer, kini Kaesang Pangarep mencoba peluang bisnis dengan terjun.
Langsung berdagang kaos dengan nama brand Sang Javas. Sang Javas memiliki arti sang yang
Berarti dari nama Kaesang dan Javas dari bahasa Sanskerta yakni cepat.
Mekanisme penjualan kaos ini melalui pemesanan online. Sejauh ini belum ada.
Rencana untuk membuka toko, namun Kaesang akan mengembangkan sistem reseller.
Tak tanggung-tanggung, Kecebong menjadi pemeran utama dalam karakter kaos yang
Ia jual. Apa ya, kecebong itu karena kita tuh apa namanya, kecebong itu kan kecil nih.
Dan bisa namanya bermetamorfosis.
Metamorfosis ya. Jadi itulah.
Sebenarnya filosofinya kita tuh kita biar bisa lebih ke depannya bisa lebih baik, baik.
Saya kok macan, macan ya macan. Jadi macan. Kalau kecebong kan kita bisa dari kecebong.
Terus bisa jadi agak katak kecil, terus jadi katak gede gitu. Jadi biar kita ke depannya bisa kayak apa?
Lebih baik lah. Oh, prosesnya itu ya. Sebagai pebisnis pemula, Kaesang sudah menyiapkan
Mental jika usahanya itu tak berhasil atau mengalami kerugian. Di bisnis barunya.
Ini Kaesang tak sendiri. Ia bersama empat orang lainnya merintis penjualan kaos yang
Memanfaatkan ketenaran Kaesang. Di kolam tuh luas banget ya, kolam tuh nggak cuma ada.
Kecebong kan ada ikan juga, ada makhluk-makhluk lain. Dan intinya nanti ini kecebong ini.
Bakal blusukan di kolam-kolam Nusantara. Template buat jawab pertanyaan mungkin, atau kalau enggak.
Buat yang di sosmed kan kadang suka rame, mungkin yang paling penting ntar yang kita respon gitu.
Pakai standarnya yang udah standar tinggi sekali dan juga dari sablonnya juga yang memang itu nanti.
Kalau kualitas kan dari awetnya, kalau kita warnanya nggak pudar, terus bisa awet berapa.
Kali cuci bisa awet berapa tahun gitu juga.
Kaesang bersama timnya menyadari mereka adalah pemain baru di bisnis penjualan kaos. Mereka harus
Bersaing dengan banyak merek kaos lainnya. Kepala desa.
Diferensiasi atau positioning dari Sang Javas itu apa tuh, Mas?
Dari karena banyak banget kan produk-produk, brand-brand kaos-kaos yang ada. Itu apa? Mungkin dari desain, dari mungkin di setiap kaos ada tanda tangan Mas Kaesang.

Itu karakter kan kita namanya kuatin karakter kecebong kita, ini karakter utama kita.
Dua, kita tuh ada yang namanya ini, setiap baju itu punya nomor sendiri. Jadi kaos itu kita nggak bisa punya ada yang nomor 1 sampai 1000. Oke. Jadi setiap orang nggak bakal namanya, kita di sini ada tagnya yang nggak bakal semua orang bisa sama. Dan satu lagi ini.
Itu faedahnya apa ya, Mas?
Nggak ada faedahnya. Kita pengen bedain aja. Jadi orang setiap apa punya nomor kaos beda-beda sendiri aja. Dan satu lagi itu kita di packagingnya. Ini kayak packaging.
Ini sebenarnya cuma kita lagi nggak punya sekarang. Packaging tuh nanti ada satu volume kita ada 4 seri baju.
Nah, kira-kira Bapak turun tangan nggak, Mas, dalam hal ini juga? Mungkin dari secara modal, untuk juga secara ide atau gimana?
Jujur Bapak malah nggak tahu.
Hah? Sampai detik ini nggak tahu? Ya, kalau
Ya tahu. Maksudnya kita dari pertama saya ketemu ketemu apa partner, saya apa akan research itu ya nggak pernah ngomong sama bapak.
Cuma terakhir-terakhir aja sebelum kita udah mulai produk, apa udah mulai produksi, udah mau mulai penjualan baru bilang.
Ya, gitu aja.
Gak ada respon mendukung atau apa, karena bukannya bapak nggak mendukung atau apa, karena bapak tuh pengen kayak apa, anak-anaknya udah sendiri semua, karena kita kan juga udah gede-gede kan, kita punya tanggung jawab sendiri-sendiri, modal aja juga nggak dimodalin.
Oke, sepeser pun nggak dimodalin, Mas? Enggak, ini benar-benar.
Bapak ini juga ya.
Modal itu ya benar-benar dari sosial media semua, saya ngumpulin sendiri terus untuk modal aja.
Oh, diputar ya dari apa hasil dari bazar itu.
Agak mahal gitu.
Padahal sebenarnya di dalam YouTubers juga nggak masuk dalam 10 besar YouTubers.
Masih jauh di bawah Chandra Liow bahkan.
Yang penting tuh tinggi dulu.
Dari situ terus masuk ke diputar lagi uangnya. Iya.
Kalau bapak tuh paling kita dikasih tahu sama bapak, kita nggak bisa namanya cuma uang didiemin, ditabung aja. Karena kalau bisa, kalau kita punya uang bisa untuk investasi ke tempat yang lain-lain.
Tiga hal yang menggambarkan Sang Jafar.
Oke, berkualitas itu dari mana misalnya?
Dari bahan kaos yang kita pakai, kita tuh pakai namanya katun bambu. Ini adem, berkualitas.
Dibeli dulu baru tahu.
Oke, ini udah mulai selling aja.
Soft selling banget ya.
Yang kedua, kita tuh berbeda.
ya kita pakai kecebong
Nggak ada kan orang pakai kecebong.
Nah, itu berbeda.
Ya kan pakai jadi dapat baju kan, ya nguntung juga. Oh iya, oh iya.
Pakai baju kaosnya anak presiden gitu ya jadinya.
Demikian wawancara saya bersama dengan sang putra.
bungsu presiden jokowi
Bungsu Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Iriana Joko Widodo mengenai usahanya dari menjadi
Buzzer yang juga meraup pundi-pundi uang dan sekarang menjadi pengusaha kaos.
Nesya Megawati, Solo, Jawa Tengah.